Presiden Joko Widodo mengunjungi pusat industri K-pop di Seoul sekaligus menjalankan misi untuk fokus mengembangkan sektor ekonomi kreatif.
Di hari ketiga lawatannya di Korea Selatan, Presiden mengunjungi pusat industri K-pop di kompleks Digital Media City di Seoul.
Di tempat itu Presiden meninjau pusat pembuatan drama Korea dan menonton pertunjukan musik K-pop.
Kayaknya presiden jadi suka musik K-pop ini nih.
Misi ini dijalankan sekaligus sebagai salah satu rangkaian yang menjadi fokus utama kedatangan Presiden Jokowi ke Korea Selatan, yaitu isu pengembangan sektor ekonomi kreatif.